Dari penyebabnya, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi belum bisa memastikan.
Apakah tsunami disebabkan oleh aktivitas anak Gunung Krakatau atau bukan.
Sebab secara historis, tsunami yang terjadi di Selat Sunda tidak diakibatkan oleh anak Gunung Krakatau.
Yang terjadi di Selat Sunda berdasarkan Soloviev dan Go pada tahun 74.
Ada beberapa kejadian tsunami yang terjadi di Selat Sunda.
Di antaranya terjadi karena erupsi atau aktivitas Gunung Krakatau.
Tapi aktivitas ini cukup dahsyat terjadi pada tahun 1416, 1483.
Kita ketahui bahwa aktivitas tersebut sangat besar aktivitasnya dan juga sampai tsunami-nya sampai ke daerah Jakarta.
Kemudian selain itu juga terjadi tsunami yang diakibatkan oleh gempa bumi.
Antaranya sumber gempa bumi biasanya terjadi daripada
Di zona megathrust di sini, di selatan Selat Sunda.
Jadi di sini zona-zona yang bisa berpotensi menyebabkan tsunami.
Dan di antaranya telah terjadi gempa bumi, tsunami yang dipicu oleh gempa bumi pada tahun 1722, 1757, 1852, dan
Selain itu juga ada beberapa kejadian tsunami di Selat Sunda.